Kok ada Bu Nawang tiba-tiba di depan rumah saya?
Pagi, Pak Regar.
Pagi, waduh, pagi-pagi begini.
Nggak usah mandi begitu.
Ngeliat Bu Nawang aja udah seger.
Mata jadi melek.
Ada lagi nggak temen yang diajak?
Ya enggak lah, Bu, ini kan acara keluarga.
Gak mungkin Rizky atau Pangeran diajak.
Lagian kayaknya Citra nggak tahu deh.
Kalau aku hari ini ulang tahun.
Soalnya tadi dia ngajak aku.
Cuman karena biar dia gak bosen aja gitu.
Sendirian di puncak.
Emang kamu pengen banget ya, Put?
Pergi ke puncak sama Citra.
Sekali-kali sih aku emang pengen.
Ibu liburan singkat.
Dari kecil Putri gak pernah ngerasain.
Yang namanya liburan ke puncak.
Kayaknya sih nggak ada salahnya.
Izinin dia pergi sama Citra.
Kado ulang tahun buat Putri.
Bu, kalau ibu nggak izinin.
Sekali sekali kamu boleh dong.
Pergi dan senang-senang sama teman kamu.
Kamu harus jaga diri.
Ibu emang ibu terbaik.
Iya, anak ibu sayang.
Sekarang kamu harus potong kue.
Citra kok belum ngabarin gue ya?
Jadinya Putri Usus Goreng bisa ikut ke puncak apa enggak sih?
padahal kan sebenernya aku mau ikut ke puncak ya
Nanti udah harus cabut.
Apa jangan-jangan Putri usus goreng gak dapet izin dari ibu ya?
Makanya Citra gak ngabarin gue.
Putri fix ikut ke puncak.
Nanti gue jemput dia di rumahnya. Kita ketemu.
Di titik yang udah kita sepakatin, oke?
Tengah malam begini kamu.
Apa baca puisi kamu?
Saya kan nggak suruh bikin tugas baca puisi.

Nanti akan jadi surprise ulang tahun terindah.

yang pernah lo dapetin
Ke puncak sendirian ya?
Lo udah dapet kabar belum dari Rizky?
If you dapet kabar, kabarin gue ya.
Kayaknya kalau dia ikut ke puncak, gue nyusul deh.
Tapi pastiin dulu dia ikut atau enggak.
Oke? Thank you ya for info.
Citra, tante titip ya Putri.
Iya, Tante. Citra pasti jagain Putri kok di sana.
Iya, yaudah kalau gitu kalian di sana seneng-seneng ya.
Tapi ingat ya, harus jaga diri.
Sekali lagi makasih ya.
Ibu udah bolehin aku pergi.
Ini pertama kalinya Putri gak merayakan ulang tahunnya bareng aku.
Biasanya kita tuh selalu merayakan sama-sama walaupun itu kecil-kecilan.
Sebenarnya aku merasa bersalah sih karena udah melarang Putri dekat sama pangeran.
Padahal kan aku tahu kalau Putri itu mencintai pangeran.
Tapi semua ini ibu lakukan demi kebaikan kamu, Put.
Semoga aja liburan kamu kali ini bisa bikin kamu terhibur dan lupa sejenak.
Enak ya sama pangeran.
Tapi benar nggak ya pangeran gak ikut ke puncak sama mereka?
Kayaknya nggak ada salahnya deh kalau aku mastiin itu.
Sempet sempetin lah olahraga gitu selagi sempet.
Pangeran gak ikut, Pak Regar?
Si Prince mah.
Gini hari dia masih jalan-jalan.
Jalan-jalan, Pak Regar.
Maksudnya jalan-jalan dalam mimpi alias molor.
Namanya juga Prince.
Pak Regar, saya kira jalan-jalan beneran, Pak Regar.
Ya enggak lah, Bu.
Ada kok si Prince.
Ibu mau masuk?
Gak usah lah ya.
Ya udah deh kalau gitu saya lari dulu, Bu, ya.
Tapi bukan lari dari kenyataan loh.
Ternyata pangeran gak ikut pergi ke puncak.
Aku aja nih yang udah curiga.
Bilang kita perginya sama bokap nyokap.
padahal nggak bisa kestad langsam jaya
kalau belum kasi apa pula ya altura
Karena gue yang.
Paling tanggung jawab.
Sama Tante Nawang.
Terjadi apa-apa.
Sama Putri.